Kita punya sebutannya adalah 1 jam ekivalen berapa rupiah.
Dan wudhu itu pertahankan sampai dengan eksekusi selesai.
Termasuk juga pemerintahannya juga sudah terbentuk.
Itu akan cenderung memiliki produktivitas yang rendah gitu.